Nah, kembali lagi bareng gue Rengga dan Fajar di Ranjeroto Kompas TV.
Kita di samping kita udah ada sesuatu yang gonjreng warna merah.
Yang cukup baru di Indonesia saat ini.
Yaitu Jimny 5 door kayak gitu.
Nah, jadi kita lihat ini di sisi depan kayaknya perbedaannya nggak jauh berbeda ya Sobat Kompas TV.
Dari yang 3 pintu atau yang versi sebelumnya kayak gitu.
Tadi kalau di Jimny yang 3 pintu, dia ini menggunakan doff kayak gitu Sobat Kompas TV.
Terus ada kayak metalik-metalik gitu Jar ya?
Kalau kayak di pesta-pesta itu ada glitter-glitternya gitu.
Pearl, kan namanya Pearl gitu.
Terus habis itu di sini ada kisi-kisi buat angin, buat ke radiator kayak gitu.
Buat kalau kita suka off-road tuh.
Ternyata inilah Ibu Ayu yang baru selesai sebagai Wakil Bupati Cirebon.
Tanggal 17 Mei 2024.
Ramadhani, ada waktu kejadian, dia mas umur kau berapa sekarang?
Pada waktu kejadian dia masih umur 11 tahun.
Jadi saya punya putra dan putri 4.
Yang pertama ini namanya Satria Robi Saputra.
Yang kedua, Sela Safira Amalia.
Dan yang ketiga, kelahiran Resa Primahanjaya.
Ramadhani kelahiran tahun 2000.
Yang 2004. Yang dituduh. Yang dituduhkan adalah ini, Ramadhani.
Saat kejadian usianya masih 11 tahun.
Karena kita sudah klarifikasi di TV swasta, TV One ya.
Kemudian beralih lagi karena tidak terbukti, beralih lagi kepada kakaknya.
Yang pertama, Satria Robi.
Kemudian Satria Robi juga kita sudah beberapa kali klarifikasi juga.
Ada di Wikipedia ya.
Nah, di situ dinyatakan bahwa saya mempunyai anak 4.
Yang terakhir ini adalah yang namanya Peggy Setiawan.
Jadi memang situasinya membuat nyaman, kita kena sanksi sosial juga.
Di lingkungan tidak nyaman.
Ya, mohon kepada semua masyarakat ya.
Untuk tidak memberikan statement yang pemberitaan-pemberitaan yang hoax ya.
Karena berdampak sekali kepada anak saya ya secara psikologis ya.
Ada pertanyaan terhadap wakil bupati ini, mantan wakil bupati?
Dampaknya separah apa sih Bu? Apakah sampai ada dijauhi atau seperti apa Bu?
Ya, dampak bullying ini memang sangat dahsyat ya.
Anak saya ini ya dijauhi oleh teman-temannya.
Jadi ketika kalau di jalan juga banyak orang memandang bahwa anak saya dituduh sebagai pelaku penganiayaan.
Pembunuhan, ya, kemudian juga di lingkungannya juga ya.
Di lingkungannya sangat berpengaruh.
Jadi memang yang nama bullying ini tidak secara fisik, tapi di media sosial juga ini sangat berdampak.
Yang saya khawatirkan karena ini memang semuanya fokus kepada Vina.
Yang saya takutkan, takut orang karena berlebihan, takut terjadi yang tidak-tidak kepada anak saya.
Ya, mudah-mudahan dengan klarifikasi dengan Bang Hotman, dengan para pengacara juga di sini.
Ini menjadi terang benderang dan yang saya inginkan juga dari keluarga Vina juga.
Supaya mendapatkan keadilan.
Tapi Bu, itu apa motif sehingga tuduhan itu bisa mengarah ke keluarga ibu?
Ini kenapa pemberitaan ini bisa di.
Karena memang nama dari nama ya.
Cuma hanya saja memang ada kemiripan nama ya.
Tapi sesungguhnya anak saya juga dipanggilnya Rama bukan Dhani ya.
Begitupun juga Satria Robi Saputra ini ya dipanggilnya Satria gitu loh, bukan Robi.
Sebagai tambahan dari keluarga, kami keluarga besar Ibu Wahyu Ciptani.
Benar-benar pengen berharap Vina dapat keadilan.
Sehingga apa yang terjadi, yang membawa kakaknya Vina hadir di tempat ini.
Itu adalah Ibu Ayu sendiri.
Jadi kami dari Cirebon pagi tadi menjemput terlebih dahulu kakaknya Vina hadir di sini.
Jadi kami juga sangat berharap kasus Vina ini cepat terbongkar, terang benderang.
Dia selalu berusaha masuk, tapi ya masih belum lolos.
Jadi agar kami sebagai kuasa hukum tentu harus menentukan sikap.
Yang jelas kami keberatan apabila putusan pengadilan yang sudah ingkrah.
Putusan hakim begitu saja disebutkan bahwa dua pelaku itu adalah fiktif.
Sehingga menjadi hak semakin tidak ada kepastian hukum di Indonesia.
Ini putusan pengadilan yang menyatakan ada 3 pelaku DPO.
Surat dakwaan, tuntutan jaksa, fakta persidangan, pembicaraan di persidangan.
Bahkan di amar putusan dari hakim menyatakan ada 3 pelaku DPO.
Jadi ini adalah perbuatan bersama.
Dan dari awal penyidikan, pelaku itu tidak ada kelihatan motivasi untuk mengalihkan tanggung jawab kepada ketiga pelaku DPO.
Dia mengatakan kami lakukan itu bersama dan sekarang kan ternyata hanya dua yang dianggap meleset.